Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Gubernur Kepulauan Riau Ansar Ahmad akan membangun kampung kuliner otak-otak di Sungai Enam, Kabupaten Bintan.
Gubernur berharap dengan adanya kampung otak-otak ini dapat memudahkan turis untuk menikmati makanan khas Bintan yang sangat terkenal di Kepulauan Riau. Gubernur Kepulauan Riau Ansar.
Kepulauan Riau pada Selasa pagi. Dalam kunjungannya, Gubernur menyebut Kampung Sei 6 akan dibangun pemerintah provinsi menjadi kampung wisata kuliner otak-otak dan kerupuk hasil produksi masyarakat setempat. Kampung yang akan disulap

Agar kampung ini tetap menjadi kawasan modern tanpa menghilangkan kearifan lokalnya.
Selain itu, di kawasan kampung akan diperbanyak penerangan jalan serta tempat duduk di pinggir jalan bagi para pengunjung.
Agar lebih menarik wisatawan, ornamen bangunan Melayu juga akan dibangun sebagai spot bersuah foto.
Dalam penataan juga disiapkan panggung yang bisa digunakan multifungsi dan memberikan ciri khas dan bentuk warna-warni dengan konsep etalase yang perlu polesan.